Seorang pria tertangkap basah saat mencuri ponsel di sebuah rumah sakit di kawasan Wonokromo, Surabaya, Jawa Timur.
Peristiwa ini terjadi pada 16 Juni lalu dan terekam kamera pengawas rumah sakit.
Pelaku beraksi sekitar pukul 2 dini hari di ruang tunggu pasien.
Untuk memuluskan aksinya, ia berpura-pura mengunjungi pasien dan rela tidur di samping pengunjung lainnya.
Sambil mengincar ponsel yang tergeletak di lantai.
Pelaku mengambil ponsel saat korbannya tengah terlelap.
Namun, aksinya diketahui pengunjung lain yang sudah curiga dengan gerak-gerik pelaku sejak awal.
Pelaku yang tidak memiliki pekerjaan tetap itu kemudian diserahkan ke pihak keamanan rumah sakit.
Kemudian dibawa ke Mapolsek Wonokromo.
Tahu kalau di situ ada CCTV-nya. Akhirnya Bapak ketangkep. Jadi Polsek Wonokromo ini bisa mengamankan tersangka akibat atas bantuan dari warga.
Berapa unit yang diembat? Satu.
Satu, dan itu juga sudah terekam CCTV.
Akibat perbuatannya, pelaku kini harus meringkuk di tahanan Mapolsek Wonokromo.
Ia dijerat pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan pemberatan dan terancam hukuman 5 tahun penjara.